Jadi memang kota Surabaya ini berhias tematik ya.
Termasuk ini menjelang Imlek kita memasangkan tidak hanya lampion.
Namun juga lampu-lampu akrilik di beberapa pohon di pusat keramaian di kota Surabaya.
Kelihatannya kalau udah jadi itu simple loh.
Jadi kayak udah nempel-nempel, padahal perjuangannya kayak gini.
Harus naik Skywalker ya Mas ya. Hebat Masnya.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ini adalah program pemerintah Kota Surabaya untuk membuat dekorasi kota tematik.
Pada perayaan hari-hari besar keagamaan maupun nasional.
Sebelumnya juga sudah dilaksanakan untuk Ramadan, Lebaran, Natal, dan Tahun Baru.
Tidak hanya dekorasi saja, namun juga ucapan di billboard.
Kita coba untuk menghias supaya kesan kita untuk tematik ornamen keagamaan ini muncul gitu.
Jadi kita kalau Pak Wali bilang kita apa?
Kota yang toleran ya, kita mencoba untuk meningkatkan itu dari sisi dekorasi.
Indah dipandang, namun pemasangannya tidak sesederhana yang dibayangkan.
Bagi pekerja yang sudah bersertifikasi dan berpengalaman tentu sudah terbiasa.
Namun tidak untuk masyarakat awam.
Ini beneran loh perjuangannya, kayaknya cuma nempel-nempel di pohon.
Saya benar-benar merasakan ini perjuangannya.
Allah Mas.
Ini ke sini ya, Mas.
Ini aku gendut loh, Mas.
Ornamen Imlek yang ditempatkan di antaranya adalah lampion dan lampu akrilik yang dipasang di pepohonan.
Ketinggiannya berkisar 2 hingga 3 meter.
Surabaya ini memiliki rasa toleransi yang tinggi.
Karena di Surabaya juga agamanya bukan hanya Islam.
Ada yang berbagai, ada yang Imlek juga merayakan Imlek gitu.
Mungkin ya dihias gitu biar bagus.
Tambah seru sih.
Kelihatannya sih menarik lah ya.
Kayak Lebaran deh.
Dekorasi tematik seperti ini dipasang dalam jangka waktu bervariasi kisaran 2 minggu hingga 1 bulan.
Titik yang dipasang di antaranya di pusat keramaian dan perbatasan kota. Wida Subianto, Andreas Wicaksono,